Cincau dikenal sebagai minuman yang menyehatkan.
Dalam penyajiannya saat ini, cincau banyak dikreasikan menjadi topping berbagai jenis minuman.
Mulai dari kopi, matcha, hingga dessert.
Iya, jenisnya pun ada cincau hijau dan juga cincau hitam.
Nah, apa sih perbedaan dari kedua jenis cincau ini?
Berikut liputannya untuk Anda. Apakah Anda salah satu pecinta cincau? Nah, ini minuman cincau yang udah ada sejak lama, es cincau. Jadi ada santan, ada sirup, ada cincau hijau juga. Namun seiring perkembangan tren minuman,
Minuman lainnya mulai dari kopi hingga dessert. Segar. Minuman yang disukai karena bikin adem ini disukai berbagai kalangan.
Ada juga yang tidak suka karena rasanya yang tawar.
Namun cincau dapat dikreasikan dengan berbagai minuman.
Jika dulu minuman cincau dijual berkeliling,
Kini Anda bisa menemui di gerai-gerai di pusat perbelanjaan.
Penyajiannya pun berbeda.
Cincau bisa menjadi topping untuk kopi, maca, teh,
Bahkan cocok juga digabung dengan topping lain seperti es krim.
Ya lebih nikmat sih soalnya.
Kalau dulu kan cincau terkenal pakai air gula aja kan.
Tapi kalau menurut aku dengan semakin majunya zaman.
Pakai ditambahin kopi gitu jadi lebih nikmat aja gitu.
Jadi kita ngerasa minum kopinya itu nggak kayak ada tantangannya.
Gitu loh Kak, kayak enak aja lah gitu.
Cincau yang kita kenal sehari-hari ada dua jenis.
Yaitu cincau hijau dan cincau hitam.
Cincau hijau dan hitam memiliki tekstur yang berbeda.
Cincau hijau sangat lembut, sedangkan hitam lebih kenyal dan kasar.
Oleh karena itu penyajiannya pun berbeda.
Cincau hitam lebih banyak digunakan untuk topping minuman.
Kalau cara pembuatannya.
Saya manual aja ya, jadi kita dibilas gitu kan.
Kita pertamanya sih kita mendidihin air gitu kan.
Sampai 1 jam gitu kan.
Selama itu dimasukinlah si daun cincau itu selama 15 menit lah gitu kan.
Langsung dibuang air didihannya itu, rendeman cincau itu.
Baru kita tuangkan, disediakan air putih gitu ya, air bening lah gitu kan.
Itu kalau nggak bersih nggak jadi gitu kan kalau cincau hijau itu.
Selain secara manual, pembuatan cincau juga kini lebih mudah dengan adanya cincau powder atau bubuk cincau.
Cukup dicampur dengan air yang kemudian dimasukkan ke air mendidih dan diaduk.
Cincau sudah jadi.
Cara ini lebih cepat dan praktis.
Tapi bagaimana cincau dinilai dari sisi kesehatan?
Kalau kita lihat yang sekarang kan banyak dijadikan topping.
nah dari situ tuh kita lihat per satu gelas misalnya dia sudah jadi topping

Dengan susu yang banyak, sedangkan toppingnya hanya sedikit cincaunya.
nah kita lihat akumulasi dari situ gulanya pasti banyak kemudian lemak cenduhnya masih banyak aringan tambahan mudah
kemudian lemak cenduhnya arahnya lebih cardar karena ini kunjung ke room balance atlas
Kalau kita konsumsinya hampir setiap hari atau misalnya dalam sehari bisa lebih dari sekali.
Nah, itu yang harus diwaspadai tuh, resikonya bisa meningkatkan.
Justru meningkatkan diabetes, meningkatkan kolesterol.
Dan meningkatkan resiko penyakit jantung yang lebih jangka panjang, misalnya jantung atau stroke.

Cincau hijau dan hitam sama-sama memiliki kandungan serat yang larut.
Cincau sendiri berasal dari bahasa Hanzi, yaitu Xian Xiao, yang merupakan nama tumbuhan. Sandra Insanasari,